Bisa tambahin informasi sedikit dari kamu. Ya, siapa tahu Om bisa bantu. Ya. Mama tadi udah briefly cerita ke Om Irfan tentang si peneror itu. Gak ada salahnya kamu cerita. Ya. Saya bukan yang nggak
Pengganti ibu kandungnya dia.
Jadi kalau terjadi apa-apa sama Andin.
Saya akan merasa bertanggung jawab.
Ibu beneran gak kenapa-kenapa.
Ibu udah minum tehnya.
Kiki pamit ke dapur dulu ya, Om, Ibu.
Kenapa lu ah? Gua mau
Cerita apaan sih, heboh amat ih.
Ya jelas Kiki heboh lah.
Mbak Mir, tadi itu ada dua peneror.
Masuk rumah sini.
Terus udah gitu dua peneror itu.
Lah, kok bisa?
Ya iya tadi kayaknya si peneror itu naik motor deh, Mbak.
Terus narik-narik Ibu Rosa.
Terus habis itu Bu Rosa teriak-teriak gitu.
Bos, gak kenapa-napa kan?
Gak kenapa-napa kan?
Sekarang ibu gak kenapa-kenapa.
Gara-gara pas banget.
Mbak, pas kita lagi ditarik-tarik itu.
Om Irfan dateng.
Alhamdulillah, tapi Bu Bos gak ada yang luka.
Enggak.
iya bener mbak
Iya bener, Mbak. Enggak ada yang luka kok.
Untung aja ada.
Irfan kan dateng, Mbak, langsung cekatan gitu.
Gak salah deh kalau Kiki itu ngefans Om Irfan.
Kok makin menjadi-jadi ya?
Teror di rumah ini.
Untungnya Allah masih melindungi Bu Bos.
Tapi kapan nih teror ini berakhir?
Mbak Mirna kok malah bengong sih?
Enggak, itu mau kan tadi mau ke toilet.
Sayang, aku suapin ya.
Aku kan sama anak kita udah makan, sekarang giliran kamu.
Enak lah, apalagi kamu yang beliin.
Ah, Elsa, Mama ke toilet sebentar ya.
Pak, anterin dong ke toilet.
Mama kan nggak tahu toiletnya di mana.
thank you atau kurang haha
Halo Mir, Mir, gue udah sampai rumah.
Nanti kalau kita langsung temuan di ruang tamu ya.
Yaudah mas, aku masuk dulu ya.
Iya, Pak Bos.
Kejadiannya kayak gimana?
Kenapa sampai ada orang masuk ke dalam rumah saya?
Maafin Uya sebelumnya, Pak Bos.
Tadi ada orang kecelakaan.
Jatuhnya persis depan gerbang rumah.
Eh, pas saya bantuin kita diserang.
Bukan gitu ya, Pak.
Betul, Pak Bos.
Bang, ngapa jadi rebahan di situ?
Mereka semakin nekat.
Pura celaka di depan rumah gue.
Dan berani masuk.
Apa maunya peneror itu?
Saya mengucapkan terima kasih.
Tadi saya sempat telepon bapak saya yang di Surabaya.
Katanya beliau sudah diamankan sama temannya Mas Riza.
sekali lagi terima kasih pak
Saya masuk dulu ya.
Tetap berjaga di sini.
Anterin.
Makasih banyak ya, Om ya. Om nggak apa-apa? Enggak apa-apa.
Mama kamu yang kayak lagi shock. Mama cuma shock aja kok, Din. But I'm
Ya. Main ya. Waalaikumsalam.
Mama cuma shock aja. Tapi those people are crazy ya. Bener-bener mereka tuh nekat banget.
Mama udah melakukan sedikit perlawanan, tapi mereka berdua tuh bener-bener like.
Pegangin mama terus.
Alhamdulillah gak ada yang luka. Allah masih baik sama mama dan untungnya ada Om Irfan.
Serius gak apa-apa.
Om, terima kasih banyak ya sudah bantu mama saya.
Jadi ngerepotin Om Irfan ya.
Enggak lah, gak repot sama sekali.
Emang kebetulan lagi lewat, terus lihat kejadian itu.
Ya, makanya tadi Mama udah sempet cerita sedikit soal kejadian teror itu.
Coba mungkin kalau Al bisa tambahin informasi sedikit dari kamu.
ya siapa tau bisa bantu
Mama tadi udah briefly cerita ke Om Irfan tentang si peneror itu.
Gak ada salahnya kamu cerita.
Saya bukan yang nggak mau cerita ya, Om.
Kita keluarga. Saya.
Bisa dibilang saya ini pengganti ibu kandungnya dia.
Jadi kalau terjadi apa-apa sama Andin, saya akan merasa bertanggung jawab.
Udah briefly cerita ke Om Irfan.
Si peneror itu. Gak ada salahnya kamu.
Cerita. Saya bukan yang nggak mau cerita ya, Om.
Saya nggak enak sama Om Irfan.
Saya ini pengganti ibu kandungnya dia.
Jadi kalau terjadi apa-apa sama Andin.
Saya akan merasa bertanggung jawab.
Iya mas, Om Irfan benar.
Iya, jadi teror ini tuh.
Udah kurang lebih.
Sebulanan ini loh.
Mengganggu keluarga saya.
Yang selalu meneror.
Keluarga saya, terutama mama.
Dan saya yakin.
Iqbal ini masih punya bos.
Masih ada atasan lagi.
Saya belum bisa menekan.